Itulah yang hari ini saya sampaikan.
Sebetulnya masih ada satu lagi kan.
Saya kasih penugasan dulu dan juga.
Lah iya, kalau satunya aja belum datang ini.
Nanti kalau sudah diumumkan.
Tapi kalau penugasannya.
Saya suka sama Safarudin.
Suka ini deh.
Jadi penugasannya itu saya berikan kepada.
Jadi jangan khawatir, Pak.
Kalau sudah ada penugasan itu.
Pasti nanti ada wakilnya karena juga.
Belum datang juga ini, aduh payah deh.
Ya, terima kasih Bapak.
Beliau adalah Irjen.
Nanti biodatanya diumumkan kembali.
Setelah dengan pasangannya.
Silakan duduk, Pak.